Memanjakan lidah tak perlu dengan sajian yang mahal.
Cukup dengan Rp20.000 saja, Anda bersama keluarga sudah bisa merasakan nikmatnya.
Nasi bakar abon tuna yang ada di Jember.
Sajian yang dipadukan dengan sambal terasi kacang panjang ini.
Akan membuat Anda merasakan lezatnya kuliner satu ini.
Nah, seperti apa sajian nasi bakar abon tuna?
Berlokasi di Jalan Yosudarso, Kelurahan Wirolegi, Jember.
Inilah warung makan yang menyediakan menu olahan nasi bakar abon tuna.
Yang dipadu dengan sambal terasi kacang panjang itu.
Membuat sajian ini tidaklah sulit.
Bahan yang disiapkan adalah nasi, kemudian tempe goreng bumbu.
Parutan kelapa, abon.
Ikan tuna dan juga daun kemangi.
Semua bahan dibungkus dengan daun pisang.
Dan dibakar di atas tungku dengan kayu bakar.
Guna menambah cita rasa khas menu ini.
Sambal terasi kacang panjang atau biasa disebut sambal pencok.
Berbahan cabai rawit, terasi, udang, tomat, dan juga kacang panjang mentah.
Tidak ketinggalan menjadi sajian pelengkap menu ini.
Sih enak ya, fresh fresh juga.
Jadi karena dia nggak di.
Nggak dimasak, jadi masih fresh gitu.
Langsung dicampur sama sambal, jadi enak banget.
Pemilik warung sengaja membuat menu yang memadukan antara makanan khas Jawa Barat.
Dengan Jawa Timur khususnya Jember.
Untuk mengenalkan Jember sebagai kota penghasil terasi ternama.
Nasi bakar banyak, cuman aku kepingin.
Beda kan. Ya.
Iya, sambal itu, sambal khas orang Madura itu.
Dengan harga yang cukup terjangkau antara 10 hingga 20 ribu rupiah setiap porsinya.
Dan sensasi rasa yang tiada dua, tidak heran jika hampir setiap hari.
Warung ini selalu ramai dikunjungi pelanggannya yang ingin menikmati cita rasa lezat.
Nasi bakar abon tuna.
Saiful Kusmandani, Jember.